Pemirsa, aktor Vicky Nitinegoro akhirnya keluar dari dalam gedung Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.
Selesai pemeriksaan intensif setelah ditangkap bersama dua rekannya di kediamannya di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Polda Metro Jaya juga menangkap Vicky Nitinegoro ini atas kasus penyalahgunaan narkoba liquid untuk vape.
Didampingi sang ibu, aktor Vicky Nitinegoro Kamis malam akhirnya keluar dari gedung Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.
Setelah dibebaskan, ia menegaskan hasil tes urinnya negatif dan hanya berstatus saksi.
Dan saya berterima kasih banget sama Polda Metro Jaya dan Polisi Narkoba.
Karena telah memberikan suatu pelajaran buat saya.
Agar lebih berhati-hati.
Dan di sini saya sebagai saksi dan negatif.
Jadi ini suatu pembelajaran yang besar buat saya.
Dan sekali lagi terima kasih untuk Polda Metro Jaya dan bagian.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono menjelaskan.
Tim dari Ditres Narkoba Polda Metro Jaya menangkap Vicky dan dua rekannya berinisial AJ dan AN.
Mereka ditangkap di kediaman Vicky di Cilandak, Jakarta Selatan.
Dalam penangkapan tersebut, polisi menyita dua alat isap rokok elektrik yang salah satunya milik Vicky.
Selain itu, polisi menyita dua botol.
Cairan rokok elektrik yang mengandung narkoba golongan satu jenis gorila.
Setelah diperiksa lebih lanjut di Labfor Polri.
Hanya barang bukti milik tersangka AJ yang positif terpapar narkoba.
Yaitu satu alat isap rokok elektrik dan dua botol cairan narkoba gorila.
Dua cairan ini dan cairan vape ini mengandung narkotika.
Narkotika jenis 5 fluoro ADB ya.
Itu orang mengenalnya.
Sedangkan untuk miliknya VFN ini ya, ternyata tidak mengandung narkotika.
Selain itu, polisi membebaskan pelaku berinisial AN karena tidak terbukti memiliki narkoba.
Hasil tes urin menunjukkan keduanya negatif.
Polisi akhirnya menetapkan AJ sebagai tersangka atas kepemilikan narkoba tersebut.
Polisi masih memburu pengedar yang memberi barang.
Barang haram itu kepada tersangka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.